World Press Freedom Day atau Hari Kebebasan Pers Sedunia tahun 2017.
Diperingati dengan tema pemikiran kritis di masa kritis.
Serta peran media untuk mewujudkan masyarakat yang damai, bermoral, dan inklusif.
Nah, peringatan ini ditujukan untuk mengevaluasi kebebasan pers di seluruh dunia.
Serta pelindungan terhadap jurnalis dari kekerasan maupun pengekangan.
Di tengah ketidakpastian kondisi global saat ini.
Nah, bagaimana dinamika kebebasan pers di seluruh dunia, termasuk juga di Indonesia?
Serta bagaimana pers menjaga kredibilitasnya di tengah masifnya hoax dan juga berita palsu.
Akan kita bahas dalam Insight kali ini bersama saya, Desi Anwar.
Salah satu wujud kebebasan pers di Indonesia.
Dilihat dari tumbuhnya media dengan bebas dari berbagai platform.
Dari total 47 ribu media di tanah air.
2.000 di antaranya merupakan media cetak, 1.500 radio dan TV.
Serta 43.500.
Seluruh media tersebut berhak mencari, mengumpulkan dan menerbitkan berita.
Tanpa intervensi dari pemerintah.
Undang-undang pers, Undang-Undang 40 itu tidak ada peraturan pemerintah.
Dan tidak ada peraturan menteri.
Artinya tidak ada intervensi kepada industri pers.
Industri pers beserta stakeholdersnya itu mengatur dirinya sendiri.
Ini yang disebut SRO, Self Regulatory.
Jadi pemerintah tidak intervensi.
Namun demikian, pemerintah juga sangat mendukung yang namanya keterbukaan.
Dan saya ingatkan ya, undang-undang kita, Undang-Undang 40 tahun 99 tentang pers.
Ini adalah undang-undang jelas menyantumkan.
Barang siapa menghambat wartawan untuk mencari, mengolah, mengumpulkan informasi.
Tahun penjara atau denda 500 juta.
Jadi siapa pun yang menghalang-halangi.
Termasuk pejabat, termasuk polisi.
Bisa diancam pidana.
Jadi jelas bahwa undang-undang menjamin.
Wartawan dalam.
Meski kebebasan pers dijamin dalam undang-undang.
Kebebasan tersebut harus diiringi dengan tanggung jawab serta patuh pada kode etik yang berlaku.
Dewan Pers turut mendorong untuk melakukan uji kompetensi dan verifikasi media.
Agar kualitas pers di Indonesia semakin mumpuni.
Sebagai salah satu pilar demokrasi.
Femi Afriyadi.
Jakarta. Iya.
Berbagai dinamika mewarnai kebebasan pers di Indonesia yang telah dimulai sejak era reformasi.
Tak hanya di Indonesia, gejolak pers juga terjadi di seluruh dunia.
Bagaimana pers dan media menjalankan fungsinya di tengah dinamika global?
Dan apa saja hasil dari peringatan Hari Kebebasan Pers Sedunia 2017?
Yang baru-baru ini diadakan di Indonesia.
Untuk membahasnya bersama saya sudah ditemani oleh Endy Bayuni.
Pemimpin redaksi dari The Jakarta Post dan juga Step Fashion.
Koresponden Al Jazeera yang sudah cukup lama tinggal di Indonesia.
Jadi bahasa Indonesianya luar biasa.
World Press Freedom Day ini biasanya waktu atau kesempatan bagi kita di dunia pers atau insan media.
Untuk merefleksi, melihat diri kita sendiri, kita sebagai pilar ya keempat dari demokrasi dan Indonesia.
Kita sudah cukup lama sekarang berdemokrasi.
Dan kali ini menghadirkan ada 74 poin ya yang diharapkan kita bisa mencoba memperbaiki situasi pers di Indonesia dan juga di dunia.
Misalnya kebebasan pers, lindungan terhadap insan pers, dan juga bagaimana kita sendiri menjalankan tugas tanggung jawab kita sebagai pilar keempat menjaga demokrasi itu sendiri.

mungkin saya mulai dengan akhir akhir ini deh
mungkin saya mulai dengan akhir akhir ini deh
Yang terjadi khusus di Indonesia.
Ini baik dari perspektif Indonesia.
Maupun dari mancanegara.
Itu bagaimana kita.
Menyikapi ya sebagai media.
Polarisasi yang sekarang.
Ini sering sekali kita.
Lihat di masyarakat.
Bukan saja di dunia, tapi
Khususnya juga di Indonesia.
Contohnya pilkada kemarin.
Peliputan kita itu sebenarnya.
Saya lihat ini perkembangan yang
Mengkhawatirkan, di mana sebenarnya media.
Juga ikut terlibat dalam bagian.
Yang menyebabkan polarisasi itu.
ini kan kita lihat dari dua ribu empat belas
Sangat terpolarisasi. Pendukung Jokowi dan.
Pendukung Prabowo. Dan media juga.
Jadi tidak ada middle ground.
Kalaupun ada middle ground sangat sangat sangat.
Terbatas beberapa media gitu.
Ini terjadi terulang lagi kemarin.
Di Jakarta. Jadi.
Harus ada atau ada.
Kesadaran kalangan media bahwa ini.
Kita harus melakukan yang terbaik.
Bagi masyarakat dan itu berarti kita.
Tidak ikut menyebabkan.
Polarisasinya, malah sebaliknya.
Kita harus menjembatani.
Kedua belah pihak dan memastikan.
Bahwa pilkada itu berlangsung dengan baik, aman.
Jujur dan tertib.
Tapi setelah 2014 ya, kenapa
Kita tidak belajar dari itu?
Andy? Karena justru yang
Terjadi adalah ya hal yang.
Yang sama, polarisasi justru semakin tajam.
Dan kalau kita lihat untuk nanti tahun 2019.
Sikap dari pers itu.
Sebenarnya kritikan ada.
Dan saya yakin kesadaran ada.
Tapi kadang-kadang ada.
Tekanan-tekanan lain, tekanan daripada misalnya.
Bottom line, tekanan komersial ya.
Di mana karena media sekarang.
Dan online juga sedang mengalami kesulitan.
Secara keuangan.
Sehingga mereka kecenderungan untuk.
Demi sirkulasi, demi rating.
Demi klik ya, melakukan hal-hal yang sebenarnya secara
Jurnalistik mungkin kita tidak sepakat.
Itu salah satu faktor. Faktor kedua juga tentunya ada.
Intervensi daripada owner yang cukup kuat.
Karena beberapa media ini dimiliki oleh.
Mereka yang punya andil politik.
Untuk bisnis sehingga terus.
Kebijakan redaksinya juga diarahkan ke sana. Punya kepentingan lah
Tapi kalau Jakarta Post sendiri bagaimana?
saya ingat tahun dua ribu empat belas
Dalam editorialnya memang memiliki sikap.
Dalam hal ini kira-kira apa yang introspeksi diri?
Dan juga bagaimana mengurangi tekanan-tekanan yang.
Akhirnya merugikan kita sendiri sebagai jurnalis yang harusnya independen.
Akhirnya yang rugi kita sendiri.
Karena masyarakat itu sangat sangat kritis ya.
Mereka melihat bahwa oh ini media tidak kredibel.
Ini media ada keberpihakannya.
Sehingga apa yang mereka lihat.
Dan itu yang terjadi.
Jadi kita sebenarnya media.
Menghancurkan kredibilitas kita sendiri.
Dengan ikut bermain dalam politik.
Jakarta Post sebagai pembelaan sebenarnya.
2014 kita emang memberikan endorsement kepada salah satu kandidat.
Dalam editorial kita.
Tapi dalam pemberitaan kita, kita berusaha.
Untuk fair terhadap kedua belah.
Walaupun kita mendapat kritikan bahwa kita tidak.
Masih kurang fair.
Tapi kita usaha. Kita usaha.
Walaupun sebenarnya di luar negeri endorsement semacam itu bukan hal yang aneh ya.
Hanya mungkin di Indonesia untuk pertama kali terang-terangan.
Itu kan di halaman.
Halaman editorialnya. Tajuk.
Dan tajuk itu sebenarnya media punya hak untuk menyatakan pendapatnya.
Tapi di luar tajuk, dalam halaman-halaman berita.
Kita tidak boleh perlihatkan keberpihakan kita.
Nah, Steph, Anda sendiri ya sudah mengikuti sejak begitu lama ya.
Perkembangan dari media di Indonesia sendiri.
Dan juga meliput pemilu tahun 2014.
Banyak melakukan interview dengan.
Ya, tokoh-tokoh lah di Indonesia termasuk Presiden Jokowi.
Dan terakhir membuat liputan mengenai pilkada di Indonesia.
Apa kira-kira yang Anda lihat ya dari peran media dalam
Tadi mungkin memperkeruh suasana polarisasi.
Memang itu yang terjadi?
Saya mulai bekerja sebagai wartawan di sini.
Sejak 97 kan, sebelum reformasi.
Dan saya memang lihat ada perkembangan luar biasa dengan.
Kebebasan pers setelah.
Soeharto lengser. Tapi yang sekarang.
Dan itu sudah lama terjadi. Media.
Jadi banyak media.
Satu pihak. Dan itu menurut
Media. Kalau media memang.
Memang kredibilitas akan.
Dan saya merasa ya sebagai
Wartawan untuk Al Jazeera.
Sisi harus selalu diwawancara.
Semuanya harus jadi.
Satu berita nggak pernah bisa satu.
Pihak. Karena yang sekarang.
Sangat dikhawatirkan di Indonesia.
Wartawan sekarang meningkat.
Dan salah satu alasannya.
Masyarakat mungkin merasa memang media.
Nggak bisa dipercaya kan.
Tidak kredibel lagi. Susah kan karena.
Media harus memang lepas dari.
Suasana politik atau apa.
Dan itu harus diyakinkan.
Kepada masyarakat. Dan itu kayaknya.
Semua wartawan kita semua.
Harus berjuang untuk itu.
Tapi kan di Indonesia kan banyak.
Sekali media, bukan saja di televisi.
Dan cetak ini dan semuanya.
Itu nasional lah istilahnya.
Apakah ini memang yang terjadi?
Khusus bagi media media.
Yang memang pemiliknya ada.
kaitan khusus misalnya untuk mempengaruhi.
Baik dari sisi politik.
Kepentingan politik dan lain sebagainya.
Ada yang lebih netral daripada yang lain.
Tapi kalau lihat yang prominent kan.
Khususnya TV. Sekarang.
Banyak orang nonton televisi kan.
Dan apalagi kalau berita.
Breaking news kan. Jadi orang.
Dapat informasi dari itu. Kalau mereka
Menganggap itu nggak netral.
Jadi ya munculnya.
Wartawan itu juga nggak netral.
Tapi step kita lebih parah atau
Sebenarnya ada usaha untuk memperbaiki diri?
Apalagi kita belajar dari

Betul-betul terasa sekali.
Polarisasi bukannya dari.
Masyarakat, tapi dari.
Channel atau saluran.
Televisinya itu sendiri.
Itu terasa ada.
Perbaikan atau justru semakin parah?
Mungkin sedikit perbaikan, tapi belum.
Cukup menurut saya.
Itu tentang etika juga kan.
Wartawan. Sekarang saya juga.
Lihat dalam kasus ini kan dengan.
Ahok. Banyak wartawan.
Mendukung salah satu.
Kandidat dan sangat emosional.
Sangat passionate. Menurut saya jangan kan.
Seharusnya enggak, jangan ikut itu.
Tapi polarisasi itu sekarang yang terasa itu.
Kan adalah di masyarakat itu sendiri.
Kalau misalnya pemilu, endorsement dan lain sebagainya.
Itu lebih ke misalnya kelihatan.
Sekali keberpihakan oleh.
Medianya itu sendiri.
Nah, tapi dalam kasus.
Penistaan agama ini ada.
Terjadi semacam inilah memang.
Emosi terasa di masyarakat. Nah,
Steph melihat secara objektif ya.
Seberapa besar sebenarnya kontribusi
Media itu untuk.
Cukup besar menurut saya.
Menjadi lebih parah. Cukup besar.
Mungkin bukan media mainstream, tapi.
Lihat social media kan itu.
Sangat besar, perannya sangat besar.
Karena ada framing.
Salah satu pesan dan itu sangat cepat.
Dikeluarkan ke mana-mana, disebarkan.
Ke mana-mana lewat social media.
Dan itu harus hati-hati.
Apalagi kalau ada topik sangat sensitif.
Seperti ini kan. Dan apalagi ada.
Tokoh-tokoh yang misalnya.
Memang orasinya atau wawancaranya.
Nah, dari sini bagaimana media.
Harus bersikap.
Khususnya mungkin dari perspektif.
The Jakarta Post itu sendiri.
Ya, kita kan istilahnya harus selalu.
Mengutip narasumber, tapi kalau misalnya.
Narasumber yang A jauh lebih dominan.
Sementara yang B.
Itu kurang atau sebaliknya.
Yang A itu memiliki pandangan.
Yang sangat ekstrim, tapi kita sebagai media.
Menanganinya dan harus melaporkannya.
Mungkin kriteria adalah apakah dia punya.
Apakah dia tokoh masyarakat.
Terlepas dari kontennya.
Kadang-kadang kita harus liput mereka.
Tapi juga mungkin secara proporsional.
Di sini kan kemarin banyak mengenai masalah agama ya.
Tapi kan kita harus juga bisa.
Tokoh-tokoh ini benar-benar mewakili.
Ataukah mereka mewakili kepentingan.
Dari kelompok kecil ya dan.
Komunitas Islam. Itu yang belum terjadi.
Jadi kecenderungannya adalah.
Karena ini tokoh masyarakat dan.
Yang layak dibikin tulisan.
Dan dikasih porsi lebih besar daripada yang seharusnya.
Saya pikir media, jurnalis harus lebih kritis.
Untuk bisa menakar.
Sehingga terus kita tidak menjadi bagian dari.
Terjebak dalam bagian polarisasi.
Bukan penyambung lidah daripada.
Kita istirahat sebentar, tapi perjalanan diskusi.
Kita masih panjang, apalagi karena.
Fenomena mengenai kebebasan pers ini.
Ini bukan hanya di Indonesia.
Tapi sekarang sudah menjadi.
Dan setelah informasi berikut ini kita akan lanjutkan.
Pembahasan mengenai kebebasan pers.
Di Indonesia dan di dunia.
Bagaimana situasinya sekarang? Tetaplah bersama Insight. Ya, kembali dalam Insight. Dalam Indeks Kebebasan Pers 2017, Indonesia menempati peringkat 124 dari 180 negara. Peringkat ini sebenarnya membaik ya bila dibandingkan dengan peringkat Indonesia pada tahun 2016 yang berada di urutan ke-130, tapi sebenarnya masih belum terlalu bagus. Nah, kebebasan pers di seluruh dunia termasuk di
Reaksi yang negatif karena pemberitaan yang dianggap berpihak kepada satu kelompok atau tidak pengetahuannya step yang dilakukan oleh Al Jazeera. Sejauh saya tahu Itu dari awalnya Al Jazeera pilih untuk tidak beropini karena memang masalahnya banyak dan daerah konflik banyak, hal agama atau apa sangat sensitif. Jadi dari awalnya Al Jazeera sejak saya kerja di sana udah sangat hati-hati.
Jadi setiap kata akan diperiksa dan oke, ini benar, kamu objektif.
Menurut saya aku belajar banyak.
Kita break sebentar, Andy dan Steph, tapi kita akan lanjutkan ya setelah yang berikut ini.
Mengenai kebebasan pers dan juga perlindungan terhadap jurnalis. Tetaplah bersama Insight. Ya, masih dalam Insight dan kita masih lanjutkan perbincangan mengenai kebebasan pers. Saya ditemani oleh Endy Bayuni, pemimpin redaksi The Jakarta.
Pers antara kebebasan dan tanggung jawab betul-betul merupakan hal yang harus kita jaga.
Dan kebebasan pers di Indonesia sudah mulai naik peringkatnya, tapi
Yang paling baik di Asia Tenggara, Indonesia sekarang.
Tapi kalau kita pikirkan, kita sudah melakukan reformasi lebih dari 20 tahun.
Harusnya peringkat kita jauh lebih tinggi ya.
Ini mungkin secara, karena nanti saya akan melihat ya dibandingkan.
Dengan dunia yang lebih bebas.
Contohnya Amerika Serikat yang sekarang di bawah Donald Trump.
Ini kebebasan persnya sudah mulai dipertanyakan.
Tapi step bagaimana kebebasan pers di Indonesia masih sangat bebas?
Kalau dari antara 1 sampai 10 kira-kira nilai kita berapa?
Ada kemajuan tapi ada mundur juga.
Akhir-akhir ini saya merasa ada peraturan baru khususnya untuk wartawan asing yang mempersulitkan.
Masih dan akan lebih parah lagi daripada sebelumnya.
Jadi ada masa yang jauh lebih bebas daripada sekarang.
Karena kan katanya Presiden Jokowi ke Papua sudah dibolehkan dan lain sebagainya.
itu secara implementasi
Itu juga nggak benar.
Sebenarnya karena saya tanya Pak Jokowi 2 tahun yang lalu.
Waktu itu Bapak bilang, oke, sekarang boleh wartawan asing boleh ke Papua.
Setelah itu banyak wartawan asing yang coba ke sana dipersulitkan.
Datang ke sana dan mereka dapat sanksi karena berita nggak cocok.
Dan kemarin saya tanya lagi, saya wawancara Pak Presiden.
Dan beliau bilang ya memang bebas, boleh ke sana, tapi ada masalah birokrasi yang masih punya mindset yang lama.
Dan itu sekarang kita semua kayaknya mengalami birokrasi masih dengan pikirannya mereka mungkin merasa terancam oleh wartawan.
Atau mereka nggak setuju dengan berita.
Jadi kebijakan mereka beda dengan presiden.
Tapi perlakuan terhadap wartawan asing secara keseluruhan menurut Step bagaimana?
Akses terhadap narasumber dan lain sebagainya.
Sangat bebas menurut saya.
Sangat baik memang.
Tapi masalahnya Papua.
Jadi ada satu daerah di Indonesia ya dilarang.
Masih agak gelap sampai sekarang.
Jadi itu ya dipertanyakan.
Andy, kalau kita wartawan Indonesia.
Kebebasan kita sekarang bagaimana menurut Anda?
Sebenarnya secara peringkat undang.
sebenarnya secara peringkat undang undang indonesia ini maju
Bisa dibandingkan dengan Jepang, Korea, dan Taiwan.
Kita termasuk yang paling bebas secara undang-undang ya.
Dalam prakteknya masih banyak hal-hal yang membatasi ruang gerak wartawan yang sebenarnya melanggar undang-undang.
Jadi masih banyak teman-teman kita yang dihalang-halangi ketika melakukan.
Contohnya pada kesempatan apa saja?
Waktu itu ada kecelakaan pesawat.
Angkatan Udara kalau nggak salah diangkat di.
Orang dipukul kan.
Wartawan yang sedang meliput dipukul dan filmnya diambil.
Ada beberapa kejadian.
Itu yang membuat ranking kita di Reporters Sans Frontier.
Ranking kita tuh rendah.
Karena mereka melihat kasus.
Jadi masih ada kasus-kasus di mana wartawan itu dihalang-halangi, dicederai.
Syukur-syukur tidak ada yang dibunuh ya.
Tapi beberapa tahun ada yang wartawan dibunuh.
Bahwa ada kejadian seperti itu akan membawa ranking kita jadi jatuh gitu.
Jadi secara peringkat kita sudah sangat progresif.
Memberikan kebebasan kepada wartawan untuk melakukan tugasnya.
Tapi dalam praktek sehari-harinya masih banyak.
Ya, mungkin karena ada kurangnya pemahaman ya.
Antara misalnya aparat yang memandang.
Sering oknum memang.
Ya, tapi ini benar.
Karena aku ada kejadian 2 tahun yang lalu.
Saya meliput di depan kantor di Bundaran HI.
Aku lagi ambil gambar dengan HP.
Orang di depan saya dipukul.
Kameraman dari televisi Australia.
Terus saya dipaksa untuk erase.
Untuk delete gambarnya.
Dan itu di Step lakukan atau menolak untuk
Aku menolak tapi dipaksa.
Ada lima orang di keliling saya sangat intimidatif dan sangat marah.
Jadi ya nggak ada pilihan lain.
Tapi setelah itu saya lapor langsung ke polisi.
Itu ditanggapi bagaimana?
Dan ada delegasi dari Mabes Polri datang ke kantor untuk minta maaf.
Jadi itu sangat baik apa namanya solusinya.
Tapi kelihatan oknumnya beda pikirannya kan. Iya.
Kalau menurut Andy, respons biasanya setelah ini kejadian.
Biasanya respons dari aparat atau institusi yang merasa bahwa harusnya ini tidak dilakukan oleh wartawan.
Itu selama ini cukup atau bagaimana masih?
Bahwa kejadian ini berulang-ulang di lapangan ya, berarti respons dari pimpinan lembaga-lembaga ini kurang.
Harus mereka bisa menindak lah, menindak pada oknum yang membatasi ruang gerak wartawan.
Oknum yang memukuli atau menghalang.
Terjadi. Tapi nggak mungkin nggak ada tindakan memang.
Supaya ada faktor jera.
Karena orang-orang di lapangan itu mungkin mereka punya instruksi yang berbeda gitu ya.
Harusnya atau mereka melakukan itu di luar instruksi.
Itu kan harusnya mendapatkan suatu teguran atau apa sanksi lah gitu.
Kalau mereka tidak lakukan itu, saya khawatir apa yang terjadi ini akan berulang-ulang.
Dan ternyata itu berulang-ulang.
Ranking kita tuh ya kebetulan tahun ini membaik ya. Dari
dari satu ratus tiga puluh menjadi satu ratus dua puluh empat
Jadi ada perbaikan.
Tapi seharusnya bisa jauh lebih baik.
Sejarah demokrasi kita sudah cukup panjang.
Dan harusnya kita menjadi contoh.
Dan khususnya kepada negara-negara.
Misalnya wartawan asing mau meliput di Thailand atau Malaysia atau Singapura.
Nggak perlu visa wartawan.
Yang di Asia Tenggara yang masih perlu visa wartawan, Myanmar dan Indonesia.
Myanmar dan Indonesia.
Jadi itu juga bisa didiskusikan.
Tapi kita break sebentar.
Kita akan lanjutkan setelah yang berikut ini.
Insight akan segera kembali. Ya, kita lanjutkan perbincangan mengenai kebebasan pers di
Step dan Andy, sebenarnya tahun-tahun terakhir ini, apalagi dengan adanya sebenarnya sejak pemilu di Indonesia dan kemudian tahun lalu tentu saja pemilu di Amerika Serikat.
Ini merupakan kalau dari segi konten itu masa-masa yang sangat menarik ya bagi pers ya.
Di sini biasanya apalagi di pers di Amerika tuh mereka mendulang begitu banyak revenue ya.
Pemasukan karena semua orang ingin menonton.
Tapi di lain pihak ya ada yang fenomena yang semakin mengkhawatirkan.
Itu adalah gejala fake news.
Sebenarnya ada dua hal ya.
Fake news yang betul-betul berita yang dibuat hoax ya.
Ada yang menciptakanlah berita-berita yang tidak betul itu.
Dan kita lihat fenomena ini sudah terjadi di Indonesia ketika pemilu antara 2014 antara Jokowi dan Prabowo.
Tapi ada juga sekarang fenomena fake news di mana sekarang Donald Trump itu mengatakan.
Media yang tidak setuju dengan dia.
Ini termasuk media dengan reputasi yang sudah tidak bisa dipertanyakan lagi seperti The New York Times, CNN International, Washington Post itu karena tidak.
Karena mengkritik dia fake news.
Nah, di lain pihak di Turki ada gejala pimpinan pemimpin di sana Erdogan itu tangan besi.
Para jurnalis media yang tidak setuju dengan dia dibungkam.
Ini bagaimana Anda melihat?

Di negara-negara yang seharusnya menjadi simbol negara demokrasi seperti Amerika Serikat.
Ya, kelihatannya ada kesadaran dia pemimpin Donald Trump, Erdogan, bahwa mereka pun bisa menggunakan media untuk menghantam musuh-musuhnya.
Selama ini kan mereka tidak terlibat dalam media.
Tapi sekarang mereka ikut bagian dari mesin yang memproduksi berita bohong.
Tapi kemudian menyalahkan lawannya atau media yang kritis terhadap dia sebagai yang membuat fake newsnya.
Internet itu sekarang siapa pun punya akses untuk membuat berita.
Dari seseorang yang mungkin tidak ada siapa-siapa, dia bisa bikin berita.
Tapi seorang presiden pun juga bisa bikin berita sendiri.
dan karena dia adalah presiden yang terpilih dia punya kredibilitas

Terlepas isinya benar atau enggak, itu nanti masyarakat yang menilai.
Tapi bahwa sekarang semua pemimpin di dunia termasuk pemimpin di Indonesia.
Menggunakan internet sebagai cara langsung untuk berkomunikasi dengan masyarakat.
Ketimbang melalui media seperti.
Kalau Donald Trump dia menggunakan Twitter sebagai ininya ya.
Tapi image ya bahwa misalnya The New York Times atau taruhlah ya CNN.
Yang selama ini mungkin dianggap oke lah, lumayan cukup kredibel.
tapi tiba tiba dilabelkan menjadi fake news
Dilabelkan menjadi fake news.
Dan ini juga dipercaya oleh masyarakat pendukungnya.
Jadi ada sesuatu yang sebenarnya miss ya antara apa yang dilakukan oleh media mainstream.
Selama ini dengan mungkin masyarakat yang mengkonsumsi atau tidak mengkonsumsi media.
Hari Dunia Pers yang kemarin itu dikatakan demonisasi media pers kan.
Yang dilakukan oleh Donald Trump dan sekarang juga banyak pemimpin politik di seluruh dunia yang lain kan.
Itu.
di filipina ada juga
Taktik taktik bapak ini, beliau kan, untuk bikin pers namanya jelek.
Karena dianggap persnya elit, sebagian dari elit.
Jadi Donald Trump menang pemilu karena dia kontra elit, kontra establishment.
Jadi persnya disatukan dengan elit.

jadi media di amerika dan juga di turki dan mungkin di sini juga harus berjuang untuk jadi netralitas
Di Turki dan mungkin di sini juga harus berjuang untuk jadi.

Tapi kalau pers atau media.
Sekarang sudah dianggap musuh.
Padahal di negara negara demokrasi.
Itu pers itu kan merupakan.
Pilar keempat. Penting.
Untuk check and balance, watchdog dan lain.
Sebagainya. Ini berarti kan.
Kita di media.
Insan pers itu harus melakukan.
Sesuatu nih, apa yang harus kita
Harus jadi lebih baik.
Ya, sebagai wartawan. Membangun kredibilitas.
Kan yang terjadi.
Sekarang kadang-kadang media itu terjebak.
Karena bersaing, karena terus mereka.
Juga ikut mengabaikan.
Prinsip-prinsip jurnalisme yang baik.
Karena mereka terburu-buru ada.
Deadline, karena terus saingannya.
Sudah membuat beritanya, mereka.
Ada kecenderungan untuk membuat berita tanpa melakukan.
Harus dilakukan. Itu menjatuhkan.
Kredibilitas kita akhirnya. Jadi.
Seharusnya media yang benar-benar.
Tidak ikut terjebak dalam.
Persaingan ini dan tetap melakukan.
Tugasnya dengan sebaik-baiknya.
To the basics kan. Tapi bagaimana membangun
Kredibilitas di mana misalnya.
Sekarang karena adanya polarisasi itu.
Apa pun yang keluar dari New York Times.
Misalnya yang tidak suka.
Akan selalu mengatakan, oh itu.
Fake news gitu, sehingga.
Ini seolah olah menjadi.
Semua sehingga media itu bukan.
Media untuk semua orang, tapi akhirnya.
Media untuk yang mungkin.
Lebih ke kiri atau ke kanan.
Atau ke tengah, sehingga we're not.
Tidak ada solusi lain menurut saya.
Daripada bekerja sebagai.
Pers yang resmi yang.
Dan akan dihormati.
Oleh publik. Iya, susah.
Kalau misalnya pemimpinnya, presidennya.
Justru menganggapnya sebagai.
Musuh ya, karena ini kan menjadi.
Kebijakan. Tapi menurut saya masyarakat.
Juga nggak bodoh. Mereka akan lihat kan.
Mereka akan baca dan mereka tahu.
Itu yang benar apa.
Iya, kita istirahat sebentar lagi, tapi.
Fenomena fake news ini atau yang sekarang.
Disebut hoax dan lain sebagainya dan juga.
Tadi Steph sudah sebutkan ya, media.
Sosial ya. Wah, ini merupakan.
Tantangan tersendiri ya bagi.
Kita yang sifatnya mungkin lebih konvensional.
Lebih mainstream dan juga.
Institusinya itu jelas dengan.
Kehadiran dari sumber-sumber yang
Tidak jelas ini mungkin harus.
Kita sikapinya dengan hati hati ya.
Setelah yang berikut ini kita.
Lanjutkan pembahasan mengenai media.
Dan kebebasan pers dan juga.
Sosial bersama Insight.
Perbincangan mengenai media dan kebebasan.
Pers bersama saya Andy.
Bayuni dari The Jakarta Post.
Dari Al Jazeera.
Sudah cukup banyak yang kita.
Bahas kali ini berkaitan dengan.
Ke depan ya, mau nggak mau.
Kan kita harus optimistis bahwa.
Kita bisa memperbaiki diri.
Supaya tetap relevan.
Tetap kredibel. Sementara.
Ini tantangan kita bukan.
Saja dari konten yang.
Kita keluarkan, tapi teknologi.
Sumber sumber informasi berita.
Baik yang dipertanggungjawabkan dan juga.
Kita ketahui bahwa semua.
Lah istilahnya mau koran.
Harus eksis juga di internet.
Sudah harus eksis di media.
Sosial. Nah, ini bagaimana?
Ya, Andy dan Steph, Anda.
Melihat ke depan ya karena.
Kita memang harus mengikuti.
Arus teknologi dan cara.
Masyarakat mengkonsumsi media.
Tapi dalam waktu yang sama kita harus.
Berkompetisi dengan media sosial.
Yang mungkin lebih sering.
Dari Anda? Ini revolusi.
Menurut saya revolusi dalam media.
Yang sekarang terjadi kan.
Dan pikiran semuanya kita harus.
Berubah. Di mana pesan.
Kita yang berkualitas.
Nanti harus dikirim lewat.
Social media yang singkat, yang harus.
Dan bersaing dengan yang namanya viral.
Iya, dan harus lebih simple.
Dan sekarang ini yang terjadi seperti.
Berita mungkin 3 menit dan macam-macam.
Sumber sekarang dipendekin.
Mungkin sampai 1 menit saja.
Jadi harus simple, harus clear.
Nggak terlalu sulit. Jadi itu memang.
Kan ya bagaimana ya.
Berita masih bisa lengkap.
Masih bisa ya objektif kan.
Dan masih bisa juga ada semacam.
Edukasi atau informasi kan kepada masyarakat.
Betul. Jadi harus dua-dua.
Harus dua sisi menurut saya.
Harus berjuang di social media dan memang.
Harus dapat penonton.
Atau publik yang lebih muda.
Karena itu untuk generasi ke depan kan.
Tapi tetap mau bikin.
Dokumenter 1 jam.
Atau setengah jam dan berita lengkap.
Yang mungkin bisa ditonton oleh orang yang mau dapat informasi lebih lengkap.
Nah, Andy ini bagaimana? Apalagi sekarang kan ya tadi tuntutan harus lebih pendek.
Harus lebih catchy dan lain sebagainya.
Tapi kita memiliki juga tanggung jawab ya untuk ya mengedukasi atau memberikan konteks.
Terhadap suatu pemberitaan dengan adanya media sosial, internet, dan lain sebagainya.
Jadi yang terjadi kan konvergensi.
Ya, tadinya kan print, broadcast sendiri-sendiri.
Sekarang ada internet, print, broadcast, sama online jadi satu.
Dan seorang wartawan harus bisa melakukan tiga-tiganya itu.
Itu dari segi teknologinya.
Tapi dari segi konten harus ada perubahan.
Karena masyarakat juga mulai merubah cara mereka mendapatkan sumber berita.
Dari HP-nya misalnya, dari gadgetnya.
Tapi bukan berarti terus mereka tidak ada waktu untuk membaca yang lebih panjang.
Jadi kita jangan terjebak.
Karena kita sepertinya kalah kompetisi dengan social media.
Kemudian kita ikut-ikutan juga memberikan berita yang pendek-pendek.
Saya pikir itu ada porsinya.
Yang harus kita akui atau kita sadari adalah.
Bahwa sekarang industri media itu tidak lagi dimonopoli oleh jurnalis-jurnalis seperti kita.
Ada mereka juga yang bukan jurnalis.
Tapi mereka tidak terikat dengan aturan main sebagai jurnalis, dengan kode etik sebagai.
Tapi mereka realitasnya ada.
Mereka juga mulai.
Jadi kita harus share lapangan ini dengan mereka.
Dan kita harus bisa kerjasama dengan mereka.
Dan mungkin cara menyampaikan juga punya.
Ya, dan dari segi kompetisi.
Misalnya Facebook atau Instagram.
Sekarang mereka memiliki streaming live video dan lain sebagainya.
Sehingga mereka juga menciptakan platform berita.
Itu merupakan tantangan juga.
Dan orang bisa memproduksi berita dengan.
Harus membangun suatu perusahaan.
Atau reputasi atau apa.
Dan lain sebagainya.
Nah, itu kan juga merupakan tantangan.
Sementara seperti Facebook dengan.
Anggotanya sudah miliaran ya di seluruh dunia.
Nah, tapi di lain pihak ada juga keinginan dari pemerintah misalnya.
Media yang media resmi itu.
Menjaga dari hoax atau fake news dan lain sebagainya.
Ada tanggung jawab dan keinginan untuk media mainstream itu menjaga aspek kebenarannya ini.
Lakukan untuk supaya kita juga tetap relevan ya.
Ya, kami harus berjuang dalam kualitas.
Itu cuma satu solusi menurut saya.
Kalau kami mau kompetisi dengan semua citizen journalism.
Ya, kita harus lebih bagus kan.
Lebih dapat sejarah.
Lebih dapat lebih banyak informasi.
Dapat lebih banyak sumber.
Jadi penonton akan lihat, oh ya, dia lebih informatif.
Dia memang wah.
Tapi terasa step melakukan perubahan.
Dalam bagaimana melakukan liputan misalnya.
Berjuang terus sekarang.
Satu hari saya harus liput berita untuk televisi, untuk Facebook, untuk Twitter.
Aku wartawan koresponden Indonesia.
Benar-benar multi platform ya.
Satu snap kan 10 detik.
Itu sangat ya, itu hal baru untuk kami semua.
Ya, 10 detik itu apa yang kita bisa ceritakan dalam 10 detik.
Sekarang harus videonya dan ada belum lagi ada teksnya dan lain sebagainya.
Aku suka juga karena itu hal baru, pengalaman baru kan.
Andy, tapi bagaimana media sebagai penjaga dari kualitas berita yang berkualitas sehingga kita bisa memfilter ya yang namanya hoax atau fake news?
Kemarin kan sudah dibikin jaringan media, jaringan wartawan anti hoax.
Dan sudah itu semua media besar di Indonesia masuk.
Jadi ada kesepakatan bahwa kita sama media sama-sama menjaga agar ya, ikut menyaring, memfilter berita-berita yang tidak benar yang sifatnya hoax.
Mekanisme kerjanya masih belum jelas, tapi sebenarnya niat sudah ada.
Tapi akhirnya saya pikir masing-masing media, masing-masing jurnalis itu harus menjaga dirinya dan juga tidak ikut menyebarkan.
Nah, biasanya kan kita sebarkan kan lewat grup ya.
Chat, WhatsApp dan lain sebagainya.
Tanpa dicek sumbernya.
Nah, itulah karena kita terjebak dengan teknologi yang baru ini, kita mengabaikan prinsip-prinsip jurnalisme yang baik.
Harusnya kita kembali ke basic.
Itu dan kita lakukan.
Kalau kita lakukan, ya mungkin kita tidak akan mendapatkan masa seperti yang dulu sebenarnya.
Tapi seenggaknya kita masih menjaga reputasi kita.
Dan saya yakin masih cukup banyak masyarakat yang akan mencari jasa daripada jurnalis yang baik ini.
Ke depan ya, media tadi kan kualitas dan kredibilitas harus dijaga supaya kita tetap relevan.
Tapi dari segi peran, fungsi media ke depan dengan adanya media sosial, dengan adanya dinamika demokrasi di mana semua orang, setiap orang punya opini masing-masing dan lain sebagainya.
Bagaimana Step melihat peran kita di media? Apakah tetap menjadi watchdog, tetap menjadi check and balance, tetap menjadi.
Lebih.
Karena juga diskusi dalam dunia pers yang kemarin di Indonesia kan banyak diskusi tentang mau ke mana kan kita semua.
Dan kelihatan itu motivasi baru untuk lihat lebih penting sekarang media daripada mungkin sebelumnya.
Demokrasi mungkin di seluruh dunia juga terancam. Kan?
Lihat apa yang terjadi di Amerika dan juga di Eropa.
Ada ya rejim-rejim baru mau maju.
Jadi ya menurut saya peran untuk wartawan sekarang jauh lebih penting dan walaupun saya kadang-kadang juga capek meliput setiap hari, tapi motivasi baru.
Tapi juga kita lihat lahirnya media-media yang seperti kalau di Amerika itu Fox News yang ternyata menjadi media referensi dari Presiden Trump dan juga yang mendukungnya misalnya.
Atau Breitbart News yang memang fokusnya itu adalah conspiracy theory.
Dan pemikiran pemikiran ekstrim.
Dan mereka menganggap bahwa dirinya itu adalah profesional.
Mereka kredibel, mereka juga punya sumber.
Nah, ini bagaimana kita menyikapinya yang istilahnya jurnalis mainstream yang tidak ke kanan, tidak ke kiri, tapi khusus lebih ke rasional dalam akal sehat ini ke depan masih ada eksistensinya atau tidak?
Saya yakin jasa yang diberikan oleh jurnalis secara profesional itu tidak akan.
Permintaannya tidak akan hilang.
Masyarakat tetap memerlukan kita kita ini untuk melakukan kompilasi, mengumpulkan, verifikasi, dan mengemas berita itu sehingga bisa dicerna oleh mereka dengan.
Internet, ya mereka bisa dapat informasi yang berlebihan ya.
Tapi mereka tetap mencari berita yang kira-kira cocok bagi mereka dan sudah dikemas dengan sedemikian rupa dengan melalui proses jurnalisme yang baik, verifikasi, cover both sides.
Jadi saya yakin bahwa masa depan jurnalisme profesi ini bisa akan tetap bagus dan lebih baik lagi karena sekarang ada teknologi yang memungkinkan banyak hal.
Tadi ada Snapchat dan lain-lain yang membuat kita bisa berkomunikasi dengan masyarakat dengan jauh lebih baik.
Jadi teknologi itu bukan sesuatu yang menakutkan profesi ini. Harusnya teknologi baru ini bisa meningkatkan. Iya.
Bagaimana dan siapa yang menggunakannya.
Bisa juga untuk menyebarkan yang negatif.
Tapi bisa juga kita harapkan untuk membangun.
tergantung bagaimana dan siapa yang menggunakannya bisa juga untuk menyebarkan yang negatif tapi bisa juga kita harapkan untuk membangun
Ini hanya beberapa tahun lagi, apa yang kita bisa pelajari dari yang sekarang supaya kita menjadi bagian dari pihak anggota masyarakat, pilar demokrasi yang memastikan bahwa Indonesia ini ke depan itu lebih yang kita harapkan.
Masyarakatnya jauh lebih cerdas, lebih kritis, dan tidak terlalu menggantungkan diri kepada emosi dan perasaan sesaat nih.
mungkin dari anda steps
Mungkin dari Anda step.
Orang luar yang selama.
Dia menjaga netralitas.
Menurut saya itu sangat penting.
Lebih mungkin daripada sekarang.
Jadi wartawan memang, media memang jadi watchdog dan orang bisa percaya itu netral, nggak berpihak.
Itu ya pesan saya untuk 2000.
Tidak berpihak ini mungkin sulit ya dilaksanakan.
Bagus karena ya kebenaran itu banyak sisi ya, tergantung dari mana kita memandangnya.
Andy, bagaimana apa yang Anda akan lakukan dengan Jakarta Post? 2019.
Ini Jakarta Post dan saya pikir media yang punya concern harus sama-sama bersepakat bahwa kita harus bagian dari proses untuk pencerdasan kehidupan bangsa.
Apa yang kita lihat sekarang dengan.
Kedengarannya agak orde baru tapi memang harus relevan.
Undang-Undang Dasar. Undang-Undang Dasar 45 mengatakan pencerdasan kehidupan bangsa.
Dengan internet ini kita lihat ada pembodohan ya kehidupan bangsa dan pendangkalan lah.
saya pikir dua ribu sembilan belas harusnya itu kesempatan kita media untuk membuktikan bahwa medianya punya peran penting

iya dan netralitas ini penting

terima kasih banyak stef dan endi

tidak melakukan tugas kita untuk memastikan bahwa demokrasi ini sesuai dengan kepentingan
Tidak melakukan tugas kita untuk memastikan bahwa demokrasi ini sesuatu yang betul.

Dan pers di Indonesia itu paling tidak semakin lama semakin baik ya.
Mudah-mudahan dan kita bisa banyak belajar ya dari apa yang terjadi bukan saja di Jakarta.
Bukan saja di Indonesia, tapi fenomena ini yang terjadi di seluruh dunia.
Dan pers saya rasa memang betul-betul di perempatan ya.
Antara kepentingan bisnis, kepentingan komersil, kepentingan pemirsa, kepentingan pemerintah.
Dan juga kepentingan kita melakukan dan menjalankan profesi kita sebagai yang betul-betul profesional.
Sukses Al Jazeera dan juga Andy.
Ya, kebebasan dan independensi pers merupakan salah satu wujud tegaknya demokrasi di sebuah negara.
Untuk itu kebebasan pers harus dilindungi dari segala bentuk ancaman, intimidasi maupun kekerasan.
Di sisi lain, pers harus terus menjaga.
Independensi dan objektivitasnya dalam menghasilkan karya jurnalistik.
Sudah saatnya media mewujudkan potensinya menjadi katalisator terwujudnya perdamaian.
Di tengah maraknya konflik, ujaran kebencian, serta informasi palsu.
Saksikan kembali Insight besok bersama saya, Desi Anwar.
Sampai jumpa dan bye-bye.